Kasus Ibu Saeni di Serang, Banten dan juga razia warung makan di Kota Padang, Sumatera Barat.
Dinilai banyak kalangan sebagai imbas dari ketidakpahaman kepala daerah dan jajarannya.
Terhadap konsep dan legal formal dari peraturan daerah itu sendiri.
Oleh karenanya di tataran pelaksanaan tak heran jika sering kali menimbulkan gesekan dengan publik.
Benarkah hipotesa tersebut?
Atas bagaimana seharusnya menempatkan sebuah perda yang berkekuatan hukum.
Dengan sebuah instruksi kepala daerah yang lebih bersifat himbauan.
Kami akan mengulasnya bersama Zainud Tauhid, Ketua Bidang Hukum dan Perundangan Majelis Ulama Indonesia.
Yang juga anggota Komisi 4 DPR RI dari fraksi P3.
Dan Djoharmansyah H. Johan, mantan Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Bapak-bapak, selamat malam.
Malam, Mas. Malam, Mas.
Kalau kita melihat ini, terserah bapak siapa yang terlebih dahulu.
Apa yang terjadi dengan Bu Saini ini sebenarnya sesuatu yang wajar atau tidak?
Kalau saya lihat begini, itu di dalam praktek selama ini.
Pada bulan Ramadan ada himbauan dari kepala daerah agar menghormati orang yang berpuasa.
Lalu imbauan itu biasanya dilakukan penegakannya.
Siapa yang melaksanakan penegakannya?
Di kasus Bu Saini itu Satpol PP di Kota Tangerang ya.
Nah, lalu Satpol PP agak berlebihan.
Karena dia sampai menyita barang dagangan.
Seharusnya cukup memberikan teguran dan peringatan kepada beliau.
Tidak langsung menyita dan.
Membuat efek jerah begitu barangkali karena ada instruksi dari atasannya?
Tapi ada tahapan, selalu ada tahapan.
Tidak bisa main angkut barang orang saja.
Dan walaupun sudah ada.
Himbauan juga kan Pak yang ditempel itu?
Asumsinya itu sudah merupakan bagian dari tahapan.
Ya, itu baru pengumuman.
Tapi pengumuman itu harus juga setelah kita dapati misalnya satu OPP ya.
Ternyata ada yang melanggar.
Lalu kemudian dia harus memberikan teguran dan peringatan.
Ya, perda ini kan sudah berlaku dari tahun 2010 ya.
Artinya selama ini.
Pada itu tidak ada masalah.
Dan dalam pelaksanaannya, dalam prakteknya juga tidak menimbulkan.
Gesekan dan juga.
Gaduhan seperti yang sekarang ini.
Atau mungkin ini karena muncul di media saja.
Sebelumnya ibu saya ini sebenarnya potret seperti ibu saya ini banyak, tapi kebetulan yang masuk ke media baru di tahun 2016 ini.
Dan busa ini kebetulan terpotret media. Mungkin nggak itu, Pak?
Ya, bisa jadi seperti itu.
Tapi selama ini yang justru dikhawatirkan itu kan yang sering melakukan tindakan tindakan seperti itu kan bukan dari aparatus pemerintah.
Tapi juga dilakukan oleh kelompok lain.
Ya saya kira kalau misalnya itu kan sering menjadi polemik kan begitu.
Kita juga telah tersambung melalui telepon ada Bapak Firdaus Ilyas, Kepala Satpol PP Kota Padang yang juga di daerahnya.
Berlangsung razia tempat makan pada siang hari, begitu ya Pak Firdaus?
Ya, betul Pak, betul. Ya.
Pertanyaan saya ini perda atau imbauan, Pak?
Ini Perda Trantibum, di samping itu juga ada imbauan Bapak Wali Kota Padang.
Edaran dalam bentuk untuk menertibkan orang yang berjualan atau makan siang di tempat-tempat umum gitu.
Jadi perdanya sendiri sudah ada. Tercatat tahun berapa, Pak, sudah mulai diberlakukan?

Ya, memang perda kita sudah lama juga, tapi kita kan lebih memfokuskan ke edaran Bapak Wali Kota.
Karena edaran ini dimulai tanggal 1 Juni yang lalu.
Dan itu edarannya berisi termasuk juga sanksi. Jika tetap membuka maka akan disita dan seterusnya begitu.
Iya, sanksinya kepada Trantibum kita yang nomor 11 tahun 2005 itu.
Karena kita juga bisa dipiringkan orang itu.
Ke pengadilan.
terima kasih pak
Oke, ini masuk delik pidana ringan.
Iya, delik pidana ringan.
Hukumannya apa, Pak?
Ya, kalau kita lanjutkan ke pengadilan, ya, hukumannya kalau di perda kita itu denda 5 juta atau kurung setinggi-tingginya 3 bulan.
Baik. Oke, sebelum kita lanjutkan perbincangan ini.
Mari kita simak informasi pengantar terkait dengan dialog kita malam hari ini.
Razia yang dilakukan Satpol PP Kota Serang pekan lalu terhadap puluhan warung makan termasuk milik seorang ibu yang bernama Saini.
Sontak mendapat perhatian masyarakat, tak terkecuali para politisi bahkan Presiden Republik Indonesia.
Peristiwa tersebut mengundang ketidaksimpatikan masyarakat.
namun satwa pp menekankan aksi razia dilakukan dengan kebenaran

Menekankan aksi razia dilakukan dalam rangka menjalankan peraturan daerah.
Sebagaimana yang dilontarkan oleh Kepala Satpol PP Kota Padang.
Dan semua yang kita lakukan ini tidak lain adalah untuk menertibkan, menyamankan orang berpuasa di Kota Padang.
Di samping tugas kita penegak perda.
Persoalan membedakan antara surat edaran atau instruksi kepala daerah yang bersifat imbauan dengan peraturan daerah.
Memang masih kerap terjadi di banyak daerah.
Padahal pemerintah daerah disebut-sebut baru dapat memberlakukan sebuah perda.
Setelah mendapatkan persetujuan Kementerian Dalam Negeri.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengakui memang masih ada sejumlah peraturan daerah yang dikeluarkan.
Tanpa ada koordinasi dengan Kementerian Dalam Negeri.
Untuk menindaklanjuti peristiwa ini,
Mendagri berjanji akan mengkaji peraturan-peraturan daerah yang bermasalah dan dianggap diskriminatif.
Selain itu, Mendagri akan mengimbau kepala daerah untuk lebih cermat dalam menetapkan kebijakan-kebijakan.
Kami akan membuat surat edaran kepada seluruh kepala daerah.

Lebih sensitif terhadap kebijakan-kebijakan kepala daerah.
Apakah itu surat edaran, apakah itu instruksi bupati wali kota.
Atau peraturan gubernur, bupati, wali kota.
Atau perda apa pun yang
Yang bernuansa mengganggu kemajemukan bangsa.
Menyangkut toleransi itu harus hati-hati.
menyangkut toleransi itu harus hati hati
Benarkah dinamika penerapan surat edaran kepala daerah yang diberlakukan seperti sebuah perda?
Adalah buah euforia otonomi daerah sekarang ini.
Mengapa banyak perda yang bermasalah sejak dari konsep, proses pembentukan hingga implementasi?
Ace Honesty.
CNN Indonesia.
baik kita lanjutkan pak zainul tawhid ini kan dari sisi hukum agamanya sendiri
Ini kan dari sisi hukum agamanya sendiri.
Apakah memang ada dalil yang bisa dipakai untuk memungkinkan adanya perda serupa?
Pertama yang harus difahami dalam ajaran Islam terkait dengan pelaksanaan puasa itu kan.
Ada ruang, ada diskresi yang diberikan kepada umat.
Umat Islam.
Misalnya orang yang sedang bepergian, orang sakit.
Orang hamil atau menyusui, dan juga ya tentunya kita juga tahu bahwa kewajiban itu.
Tidak diberlakukan untuk yang non muslim ya, karena dia bukan mukalaf ya.
Jadi sesungguhnya dalam Islam sendiri ya ada memang.
Pengecualian-pengecualian yang itu boleh tidak dilakukan berpuasa oleh orang-orang yang tadi disebutkan.
Artinya penerbitan perda serupa berlebihan?
Perda sesungguhnya dia kan merupakan produk kearifan lokal yang memang dimaksudkan untuk memberikan perlindungan atau memberikan ya terhadap masyarakatnya.
Begitu kan, dan itu saya kira diatur di dalam Undang Undang Nomor 23 tahun 2014 terkait dengan pemerintah daerah.
Pemerintahan daerah itu ada kewenangan pemerintahan daerah untuk mengeluarkan peraturan daerah.
Yang itu memang menjadi sumber hukum yang harus ditaati dan diimplementasikan di masyarakat itu.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini Pak Djohermansyah Johar.
Tadi dikatakan ya ini kalau misalnya Pak Zainud Tauhid mengatakan tadi.
Lebih toleran begitu aturan agama. Tapi perda merupakan kewenangan pemerintah daerah masing-masing terkait dengan kearifan lokal dan lain sebagainya.
Kalau misalnya kita tarik ke belakang ketika Bapak menjabat sebagai dirjen.
Banyak, Pak, apa namanya, perdaya semacam ini.
Oh iya, banyak sekali.
Nah, itu kita sebut dengan kategori perda.
Ya pernah bermasalah.
Lalu ada masalahnya masalah pekat ya, penyakit masyarakat.
Minum-minum, prostitusi, jualan di bulan puasa, gitu ya.
Itu masuk kategori itu.
Nah, perda-perda semacam itu memang ada potensi untuk dibatalkan.
Kalau dia bertentangan dengan peraturan perundang undangan yang lebih tinggi.
Ya, jadi kita pernah membatalkan.
Nah, hanya memang dari waktu ke waktu kan terus berlangsung sehingga sekarang ada ribuan kan, 3.000 lebih.
Ada tiga.
Yang bermasalah itu.
Pak Firdaus masih bersama kami, Pak?
Masih, Pak, masih.
Pak, warung makan itu sejak tahun 2005 kalau begitu.
Kalau misalnya terbitnya perda itu sejak 2000.
Maka sejak 2005 di Kota Padang, warung makan sama sekali tidak boleh buka.
Sampai maghrib menjelang sahur begitu, menjelang imsak.
Jadi begini, warung makan ini jangan dibayangkan warung makan yang sudah punya tempat permanen.
Ini warung makan yang banyak tumbuh di kota ini.
Dadakan itu namanya kalau istilah kami di Padang itu adalah warung-warung kelambu gitu.
Yang didirikan, ditutup kiri kanannya dengan spanduk-spanduk lah.
Semi permanen lah kira-kira begitu.
Ya, bisa dibongkar aja, bisa dibuka gitu.
Ada juga warung makan yang sudah selama ini menjadi rumah makan resmi.
Ditutup aja dari luar itu, terus dibuka aja pintunya dikit.
Hal-hal yang seperti itu tidak boleh sama kita itu.
Yang jelas kita harus bersihkanlah Kota Padang ini dari orang-orang yang mengganggu orang yang sedang puasa. Begitu.
Makanya tadi saya bilang. Ini sebenarnya masalahnya apakah rumah makannya yang tidak layak karena semi permanen atau karena mereka buka di bulan puasa siang hari?
Ya, kita kan tadi sudah sampaikan, Pak.
Semua rumah makan, apakah itu yang permanen atau yang tidak permanen, warung kelambu, apalah namanya.
Tidak boleh berjualan pada siang hari, kecuali jam 5 sore boleh buka.
Kalau ada orang yang buka dia jam 10 sampai jam 2 atau jam 3 itu, kita harus tertibkan.
Karena kita sudah melaporkan atau menyampaikan dalam bentuk edaran tertulis, himbauan Pak Wali juga, kami dari Satpol PP, bahwa kita sudah sepakat.
Makan pada siang hari di depan umum. Tapi kita.
Kami melihat gambar ini di layar CNN Indonesia di mana ada sejumlah restoran lebih permanen tempatnya.
Pasti ada izin dan lain sebagainya. Masih tetap buka di bulan suci Ramadan pada siang hari.
Iya. Gerai-gerai restoran cepat saji yang cukup besar dan reputable begitu tetap bisa beroperasi.
Seperti rumah makan yang Bapak sebutkan itu buka, tapi orangnya tidak ada di dalam.
Yang kita beri izin itu ada di daerah Pondok namanya, daerah Chinese. Itu kita beri 3 atau 4 rumah makan yang boleh buka.
Dan di depannya harus ada spanduk rumah makan non muslim begitu.
Nah ini boleh, yang ini boleh. Apa kualifikasinya boleh dan tidak bolehnya? Ini kan artinya mereka bisa beroperasi nih Pak pada siang hari.
Kita tidak bisa juga menutup rumah makan di sana. Tetapi tidak semua rumah makan yang selama ini di daerah itu buka.
Paling-paling empat lah yang memang sudah kita rekomendasikan agar di depan rumah makan itu dibuat spanduk.
Seperti yang saya sebutkan tadi itu rumah makan Muslim.
Kalau ada orang-orang kita, katakanlah.
Kalau orang-orang Muslim yang masuk ke situ, secara apa namanya, hubungan dia dengan agama ya itu sudah jelas dia sudah lari gitu kan.
Tapi kita temui mereka di sana juga kita bawa, kita tertibkan.
Dan kalau perlu orang yang berjualan itu juga kita beri sanksi. Kita kan harus tahu juga.
Orang itu kan kenal ini orang Muslim.
Berarti ini sekarang urusannya Satpol PP sudah masuk ke ruang privat, orang berpuasa atau tidak berpuasa begitu Pak ya?
Oh ya, itu kan mengganggu orang itu, Pak.
Kita tidak bisa, Padang ini harus bersih, harus nyaman, tidak ada orang makan siang.
Kalau sudah dikatakan oleh agama itu tutup, ya tidak boleh orang makan, ya kita tutup. Kita harus tegas, Pak.
Ada aturan agama seperti itu Pak, harus tutup di siang hari selama bulan Ramadan begitu ya?
Ya, ini yang sudah Bapak harus tahu. Kita ini karena orang Muslim.
Sudah jelas dikatakan tidak ada makan pada siang hari. Masa orang ada makan siang hari, buka warung?
Kan tidak mengharus.
kan tidak menghargai orang itu pak
Kecuali yang saya sebutkan tadi, himbauan Pak Wali Kota, bahwa di daerah-daerah tertentu kita beri kesempatan.
Begitu. Baik, Pak Zainut Tauhid bagaimana tanggapannya? Jadi kita tidak kaku, Pak. Ini kan urusannya sudah mulai masuk ke ranah agama. Ya.
Ya, sebenarnya dalam kaitan ini pemerintah ketika memang dia sudah menerbitkan perda.
Perda itu kan harus dilaksanakan. Karena perda kalau tidak dilaksanakan itu kan artinya ya perda itu tidak memiliki manfaat apa-apa.
Hanya memang dalam implementasinya saya kira ada kebijakan kebijakan yang saya kira ya disesuaikan dengan kondisi kondisi.
Kalau tadi misalnya dari Satpol PP Kota Padang misalnya.
Menyebutkan ada beberapa wilayah yang memang diberikan ruang untuk itu.
Ya, saya kira itu adalah sebuah bentuk ya kebijakan yang itu diambil begitu.
Tapi kalau misalnya juga di kota lain ya mungkin beda.
Beda begitu kan. Misalnya dia tetap diperbolehkan tapi dengan tidak secara provokatif begitu.
Jadi memang sangat.
Variatif sekali dalam implementasi di lapangan itu.
Kalau ada orang Muslim itu Pak Firdaus katakan tadi.
Ada muslim yang masuk ke dalam, kedapatan dia muslim dan dia beli dan dia makan.
Itu dibawa sama Satpol.
Pasti kan dia punya alasan untuk kenapa dia tidak berpuasa kan.
Ya tadi ada beberapa.
Ada hak nggak maksudnya Satpol PP melakukan itu?
Karena ini kan ruang pemerintah masuk ke ruang privat nih.
Kita kan bukan negara agama.
Ya betul, kita bukan negara agama.
Mungkin ya pendekatannya adalah pendekatan persuasif kan.
Boleh saja dia ditanya gitu kan.
Kemudian kalau misalnya ada alasan alasan yang cukup baik menurut syari maupun menurut ketentuan yang ada.
Saya kira tidak ada masalah.
Sampai sejauh ini berapa orang yang sudah dirazia makan siang hari dan dia muslim?
Apa yang dilakukan kemudian oleh aparat Bapak terhadap orang orang seperti ini?
Kita memberikan arahan lah, pengarahan, pembinaan.
Walaupun secara agama mereka sudah masuk ke wilayah yang tidak bagus.
Beliau baca di situ, rumah makan non muslim.
Dia masuk ke situ berarti kan sudah menggadaikan agamanya.
Kita beri arahan.
Bukan masalah dia lapar atau dia sakit, kan bisa saja dia pergi pulang ke rumah.
Tapi ruang itu diatur, itu juga merupakan domain Satpol PP untuk mengatur itu.
Bukankah agama itu urusan privat, Pak?
Kita kan termasuk pembinaan, Pak.
Bagaimana kita mengarahkan orang supaya lebih baik. Karena
Kita juga dituntut untuk itu.
Jadi kita dengan cara persuasif, Pak.
Ya, pasti, pasti dengan secara persuasif.
Bagaimana Pak di domain di ruang itu sampai sejauh itukah boleh aparatur pamong praja melakukan?

PP itu fungsinya adalah penegakan perda.
Jadi perda ini mengatur soal larangan-larangan, pembatasan-pembatasan.
Maka dialah yang ditugaskan oleh pemerintah daerah melaksanakan penegakannya.
Nah, jadi kalau penegakan tentu harus sesuai dengan norma, dengan aturan aturan yang ada di perda.
Jadi kalau tidak tercantum di perda.
Lalu Satpol PP melakukan penegakan, itu dia melampaui kewenangannya.
Bisa saja disoal oleh orang itu, oleh orang yang terkena pembinaan katakanlah begitu ya kan.
Perdanya kan mengatur rumah makan, Pak ya?
Bukan orang yang makan pada siang hari, muslim yang makan pada siang hari, begitu kan Pak?
Perda yang dibuat di Padang itu mengatur operasi warung makan.
Bukan apakah muslim boleh atau tidak boleh makan pada siang hari.
Yang makan gitu. Orang yang makan juga diatur. Yang warungnya pun juga akan kita beri sanksi. Betul. Makanya kita tutup warungnya karena kita sudah sampaikan edaran, sudah sampaikan himbauan dan sudah sepakat kalau buka masih buka kita akan tutup. Nah, orangnya juga jadi rumah orang makannya sama orangnya juga harus kita tegakkan gitu. Muslimnya orang.
Orang beragama Islam di perda tersebut secara
Letterlek dijelaskan tidak boleh makan, jika makan akan mendapatkan sanksi.
Langkah yang dilakukan adalah penyitaan, bukan yang pertama adalah imbauan terlebih dahulu misalnya begitu. Oh ya, imbauan dulu Pak. Imbauan sebelum puasa, kita kirim edaran. Diberi pemberitahuan. Ketika bulan puasa mereka berjualan,

Tadi sudah kita sita, banyak makanan-makanan kita bawa, terus ada kursi dan mejanya juga kita bawa, karena 2 hari sebelumnya kita juga sudah datang juga ke situ. Untuk memberitahu. kita Ingatkan, jangan mengganggu.
Orang. Kan kita beda nih, Pak, Padang ini. Kita semuanya ingin tidak ada gejolak-gejolak, orang makan terus warung di sana buka, kan mengganggu orang, Pak. Jadi kalau yang kami amankan termasuk.
Makanannya, apa namanya, meja dan kursinya yang di warung-warung kelambu itu. Baik, dalam kacamata Pak Johan, ini perda yang sehat atau perda yang bermasalah? Nanti dijawabnya Pak, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Halo? Masih. Baik, kita lanjutkan. Sekali lagi, dialog malam ini.

Yang ingin kita lakukan sesungguhnya, menempatkan segala sesuatunya secara proporsional. Pertanyaan.
Saya tadi Pak Johan. Perda yang ada di Padang.
Kalau hitung hitungan Bapak sebagai orang yang pernah.
Menjadi pengelola otonomi daerah ini bermasalah nggak? Bermasalah. Bermasalah. Iya. Oke. Jadi perda itu sebetulnya dasarnya adalah urusan pemerintahan yang diserahkan oleh. Bukan urusan
kalau perda kan ada tambahan himbauan pak wali kota
Semacam itu, maka dia dapat dibatalkan oleh pemerintah pusat. Jadi kalau Perda Kota Padang ini gubernur bisa membatalkannya. Seharusnya gubernur bisa. Seharusnya gubernur sebagai wakil pemerintah pusat kalau dia bertentangan dengan kepentingan umum. Faktanya perda ini bertahan dari tahun 2000.
sampai sejauh ini langkah yang dilakukan adalah penyitaan bukan yang pertama adalah himbauan terlebih dahulu misalnya begitu
Bagusnya Gubernur melakukan evaluasi terhadap Perda Kota Padang ini.
Kalau menurut Pak Johan yang merupakan Dirjen Otonomi Daerah, mantan Dirjen Otonomi Daerah, perdanya bermasalah nih Pak Firdaus. Ah ya begini Pak. Jadi kita harus lihat juga kembali kepada edaran. Ini edaran Pak Gubernur juga bunyinya tidak boleh ada makan pada siang hari. Oh, Gubernur juga sejalan ya. Pak Wali Kota juga seperti itu ke edarannya. Jadi kita harus lihat juga Pak.
Kan edaran dan himbauan gubernur dan Pak Wali Kota. Jadi kalau kita bicara perda terus Pak, tentu Bapak lah yang lebih paham kan. Sekarang kita ada edaran. Apakah edaran ini

Karena ini kan juga ada MUI di sini yang sebenarnya bisa memberikan masukan, bisa memberikan pengaruh terhadap.

Pelaksanaan pemerintahan daerah. Ya, kalau misalnya ada tadi dikatakan perda-perda bermasalah, kita
Dengan perda itu, ya kan? Perda.
Bisa diuji materi di judicial review ya.

Dengan peraturan di atas.
jadi kalau yang kami amankan termasuk makanannya apa namanya meja dan kursinya yang di warung warung kelambu itu
Dianggap bermasalah ya diuji materi saja. Atau MUI apa namanya bersama-sama dengan Kemendagri untuk mereview kembali perda-perda yang dianggap bermasalah.
Kan itu bisa lebih, walaupun tentu saja domainnya tetap ada di Kemendagri sesungguhnya memang. Ya, betul.
Kemendagri juga punya kewenangan untuk membatalkan ya, punya kewenangan membatalkan terhadap perda-perda dan majelis ulama.
Perda-perda itu. Pak Firdaus mengikuti pemberitaan yang terjadi di Serang tentang Ibu Saeni? Ah, iya. Oke. Pertanyaan.
Baik bermasalah atau tidak, itu nanti kemudian diputuskan.
Ingin ke jalan yang benar, Pak. Kita ingin masuk surga lah. Sudahlah miskin masuk neraka lagi, kan tidak bagus seperti itu, Pak. Jadi.
Kita persuasif, kita sifatnya baik-baik saja, tidak ada yang seperti kejadian-kejadian.
Di luar itu. Jadi kalau ada yang mengatakan
Jadi tidak ada penyitaan begitu, Pak? Tidak ada penyitaan? Penyitaan kan mereka rela. Mereka rela. Kami bawa nih Bu ya, sebagai bukti bahwa Ibu jualan siang ini. Rela atau tidak berani, Pak? Maka ada PPNS kita juga yang ngambil. Iya. Nah, ada tanda terima. Ya ini.
Kan penyitaan tetap terjadi, artinya kan mereka disita.
Bahkan Bapak katakan tadi kursi-kursinya juga kami sita.

Dilakukan? Karena misalnya ini baru awal-awal Ramadan, tidakkah bisa dilakukan upaya
Persuasi terlebih dahulu, diingatkan kembali kalau esoknya.
Masih tetap melakukan pelanggaran.

Kritis juga, pemerintah kota pilih kasih karena restoran-restoran.
Besar siap saji yang namanya, ya saya tidak mungkin menyebutkan namanya.
Tapi nama itu terkenal di mana-mana.
Itu bisa buka. Sementara.
Yang kecil-kecil, urusan mikro, kecil dan menengah.
Itu diangkat barangnya. Pak, begini, saya kan lihat, itu saya tahu kita tidak usah sebutkan restoran itu. Iya, jangan, jangan, jangan. Itu. Ya. Bukanya memang buka, tapi tidak ada orang dalamnya, Pak.
Tidak ada orang itu maksudnya? Orang mereka itu masuk menjelang maghrib itu. Kalau bukanya kan biasa mereka bersih-bersih, mereka menyiapkan.
Dalam itu nggak ada. Saya bisa jamin. Saya bisa jamin. Yang Bapak razia yang di.
Disita ini lagi makan orangnya di dalam? Iya, orang lagi makan, orang makan minum, merokok lagi, mengopi. Nah, itu yang harus kita tertibkan. Oke. Saya bukan membela rumah memang buka, tapi tidak ada aktivitas di sana, Pak. Berarti besok Pak kalau rumah makan Oke, berarti besok kalau
Misalnya rumah makan cepat saji itu.
Ada orang makan di dalamnya harus ditahan juga, harus disita juga begitu ya? Ya kan mereka malu lah. Edaran kita, edaran Pak Wali, Pak Gubernur, dia tidak akan mau kangkangi itu, Pak. Tidak ada itu mereka makan di dalam. Mereka malu lah. Yang ini yang agak nakal ini kan yang di bawah-bawah ini, yang alasannya dia miskin, dia tidak punya uang. Kalau seperti itu masih banyak orang lagi yang miskin, Pak. Kita kan ingin menyuruh orang ke jalan yang benar. Ini bukan semata-mata, Mbak, bukan semata-mata karena
Pilih kasih kan, Pak? Nggak ada pilih kasih, Pak. Karena mereka lebih mampu.
Secara ekonomis dan kemudian apa namanya lebih besar begitu sehingga bermasalah dengan mereka urusan.
Bisa panjang sehingga Satpol PP lebih memilih yang ke bawah-bawah. Oh tidak, Pak, tidak ada, itu tugas kita sama, Pak. Kemarin juga ada rumah makan Padang yang agak besar buka, dilihat di dalamnya juga tidak ada. Justru yang rumah-rumah makan yang sederhana, bukan rumah makan sederhana ya, rumah makan yang kecil-kecil itu yang nakal-nakal itu yang bikin masalah. Oke. Jadi syaratnya asal tidak ada yang makan. Jadi,
Jadi berjualan boleh asal tidak ada yang makan. Apa? Kalau begitu ada yang makan langsung disita.
Di Padang dan saya memastikan bahwa.
Rumah makan saya tidak ada orang yang makan. Itu tidak akan diganggu. Maksud kami tidak.

Pertanyaan saya kemudian begini.
Bagaimana kalau kemudian saya tidak makan di tempat itu?
Saya bawa saja keluar.
Saya bawa pulang, itu nggak masalah?
Ya kalau Restorannya tetap buka.
Saya beli makanannya.
Saya tidak makan di situ, saya bawa pulang.
Proses operasional restoran itu tidak terganggu?
Atau warung itu tidak terganggu?
Banyak seperti itu.
Mereka buka jam 2, jam
3, tapi tidak ada aktivitas makan.
Mereka bawa pulang.
Kan memang ada jual sambal.
Itu boleh, Pak, ya?
Iya, jual lauk pauk seperti di tempat pabukoan.
Istilahnya tempat orang berjualan itu.
Itu jam 2, jam 3 udah buka. Baik.
Orang beli dendeng. Makan di
Beli randang, beli sayur.
Memang untuk dibawa pulang.
Yang dilarang kan makan di depan umum itu, Pak. Oke.
Dilihat sama orang banyak.
Terus yang punya warung.
Senang-senang aja dapat duit.
Kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita lanjutkan Pak.
Firdaus, terakhir barangkali Pak.
Sampai sejauh ini data pelanggaran yang terjadi di Padang.
Statistiknya seperti apa?
Dibandingkan tahun lalu.
Ya, kalau selama bulan puasa.
Kita kan mulai menindaknya itu kan baru 2 hari ini.
Jadi sudah 27 kali lah.
Kalau hari tadi itu ada 16 titik yang kita amankan.
Ya, jadi memang belum banyak.
Tapi tentu kalau kita hentikan.
Atau kita kurangi patroli kita.
Mereka akan tampil lagi.
Kembali ya. Jadi baru 27.

Sampai hari ini.
Pak Firdaus, terima kasih atas waktunya.
Bersama CNN Indonesia Prime News.
Iya, selamat malam.
Baik, kita lanjutkan.
Mungkin kasus Padang adalah kasus yang unik ya.
Lepas dari semua kontroversinya.
Kita bisa berdebat dan ini sangat debatable.
Tapi kita concern ke masalah-masalah yang.
Apa namanya yang di daerah lain.
Karena bukan hanya Padang masalah seperti ini.
Timbul di Serang merupakan sorotan kita bersama.
Apakah kemudian termasuk juga Pak Zainud ini.
Penegakan hukum harus sedemikian kaku begitu.
Untuk perda ini?
Yang pertama barangkali perdanya.
Apa yang harus dilakukan? Rekomendasi Bapak.
Substansi perda itu harus dilihat lagi.
Jadi kalau memang perda terkait dengan pekat ya.
Penyakit masyarakat ya.
Seperti tadi antara lain ada minuman keras.
Soal makan di bulan puasa.
Buka restoran di bulan puasa.
Itu penyakit masyarakat kita sebut.
Nah, perda-perda pekat ini.
Itu sebetulnya kalau dilihat induknya.
Itu urusan agama.
Urusan agama adalah urusan tidak didesentralisasi.
Itu ada di pemerintah pusat.
Jadi kalau.
Kecuali daerah-daerah tertentu seperti Aceh.
Kecuali Aceh aja, nggak ada tempat yang lain.
aceh karena ada syariah

Itu diatur di Undang-Undang Otonomi Khusus Aceh.
Kalau ada yang membuat perda seperti itu.
Dan kemudian ada kita anggap oleh pusat bertentangan.
Mungkin pusat evaluasi.
Ya kan, untuk memperbaiki substansi.
Dan pemerintah harus bergerak cepat nih kalau enggak.
Ini termasuk perda yang kita.
Kalau saya ini perda pekat yang perda bermasalah.
Jadi harus dievaluasi.
Waktu di masa Bapak berapa perda yang di drop?
Terkait dengan perda pekat ini?
Itu ribuan.
Ribuan, bukan sedikit ya kan.
Nah, ini kan terus.
Bergulir sehingga ini.
Begitu mati satu.
Tumbuh lagi satu gitu ya.
Nah, itu modelnya. Jadi yang kedua adalah.
Dari segi penegakan perdanya.
Ya, oleh Satpol PP.
Ini harus ada.
Mekanisme, tahapan, prosedur.
Koersif ya. Jadi harus secara persuasif.
Menegur, memberi peringatan.
Dan sebagainya. Sehingga kita.
Bisa tenang di bulan puasa ini.
Pak Zainut Tauhid?
Penegakan perda ini.
Ini kan perda.
Sebenarnya kan perda.
Syiar sebenarnya kan perda ini kan.
Kalau misalnya mau dilihat dari kacamata yang positif.
Ini kan sebenarnya bagian dari siar gitu kan.
Tapi syiar ditegakkan dengan cara yang.
Buat sebagian orang ini kok tidak manusiawi.
Kita katakan bahwa perda-perda.
Ini yang orang.
Sering katakan ini sebagai perda syariah.
Dilihat, jangan dimaknai.
Bahwa setiap perda yang tadi.
Yang berkaitan dengan pekat.
Penyakit masyarakat itu kemudian dimaknai.
Sebagai pada syariah.
Karena juga di daerah-daerah.
Itu juga di.
Misalnya perda terkait dengan.
Minuman beralkohol atau minuman.
Keras ya, seperti di Papua.
Kan juga diterapkan. Tapi kan orang.
Sudah salah kaprah bahwa itu dimaknai sebagai.
Perda syariah. Perda kan sesungguhnya.
Dimaksudkan untuk melindungi.
Masyarakat itu untuk memberikan.
Regulasi penegakan hukum.
Atau juga pengaturan hukum di daerah itu bisa.
Berjalan dengan baik.
Bahwa di dalam.
Penegakan hukumnya itu yang harus.
Dengan cara yang arif lah, dengan cara yang bijaksana.
Satu kondisi daerah dengan kondisi daerah.
Yang lain dan juga tentunya.
Masyarakat itu kan juga ada tahapan-tahapan.
Penerimaan di dalam.
Menerima melaksanakan perda itu.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Atas waktunya. Dan.
Mudah-mudahan perda-perda semacam ini bisa.
Pro kepada banyak pihak.
Pihak tertentu dan kemudian.
Merugikan pihak lain, terutama orang orang.